Diduga akibat korsleting listrik, sebuah rumah di kawasan padat penduduk di Desa Gilang, Taman Sidoarjo hangus terbakar.
Dalam kebakaran itu, dua pemilik rumah ditemukan tewas berada di dalam kamar.
Tetangga dan kerabat korban langsung menangis histeris saat jenazah korban dievakuasi sesaat setelah api dipadamkan.
Tak hanya harta benda, dua pemilik rumah, Joko Suwito dan istrinya ditemukan tewas dalam peristiwa ini.
Keduanya diduga tengah tertidur lelap saat peristiwa naas itu berlangsung.
Rumah yang hangus terbakar ini terjadi di Gang Menteng di Desa Gilang, Kecamatan Taman Sidoarjo, Malang.
Keterangan polisi menerangkan kedua korban ini ditemukan usai kebakaran dalam kondisi pintu terkunci dari dalam.
Kedua korban meninggal ini langsung dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Di Porong Sidoarjo untuk diotopsi.
Saya dapat laporan kalau ada kejadian kebakaran, saya datang ke TKP.
Setelah saya datang ke api, api sudah padam.
Setelah saya interogasi kepada para saksi.
Bahwa korban ini sudah meninggal di kamar dua orang, yaitu suami istri.
Untuk kepentingan pemeriksaan lebih lanjut, saat ini tempat kejadian tengah dipasang garis polisi.
Untuk memudahkan tim Labfor melakukan penyelidikan.
Riko Hardiansah, kontributor Sidoarjo, Jawa Timur.